Ade Hermawan, warga Kelurahan Jalan Gedang Kota Bengkulu, bersama sejumlah rekannya berhasil membuat bilik disinfektan untuk mencegah penularan virus COVID-19.
Bukan bilik disinfektan biasa, namun bilik ini menggunakan sensor gerak elektronik.
Warga yang masuk ke bilik secara otomatis cairan desinfektan akan langsung menyemprot ke seluruh bagian tubuh selama 5 detik.
Untuk pembuatan satu bilik disinfektan otomatis ini, Ade Hermawan harus merogoh kocek sekitar Rp1.500.000 untuk membeli bahan-bahan seperti rangka baja, mesin air, sensor gerak, dan peralatan lainnya.
Berawal dari unek-unek kita sama teman-teman penghobi elektronik, kita kan dulu dari drone, kemudian kita main ke Arduino, jadi itu controller. Nah, kita lihat Bengkulu kok sudah waspada COVID-19, tapi belum ada bilik seperti ini. Jadi kita punya inisiatif, wah, kita bisa kok, mudah, gampang sekali dengan budget yang bisa dipres sampai seminimal mungkin.
Jadi kita ke desa-desa pun bisa gitu membangun bilik seperti ini.
Untuk tahap awal, bilik disinfektan ini akan dihibahkan AD ke RSUD Kota Bengkulu.
Dan dua bilik lainnya rencananya akan diserahkan ke RSUD M. Yunus Bengkulu dan sebuah minimarket di wilayah tempat tinggalnya.
Belum mandi. Heri Supandi, Bengkulu.